Keinformasi berikutnya, sejumlah letusan masih terjadi di Gunung Anak Krakatau sejak Kamis tengah malam hingga pagi tadi.
Tercatat ada 13 letusan dengan durasi yang berbeda-beda.
Berdasarkan informasi dari Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG.
Letusan terjadi sebanyak 13 kali dalam kurun pukul 00 hingga 6 pagi waktu Indonesia Barat.
Durasi letusan antara 40 hingga 110 detik dengan amplitudo 15 hingga 22 mm.
Asap kawah bertekanan sedang teramati berwarna putih dengan intensitas tebal dan tinggi 1000 meter di atas puncak kawah.
Tingkat aktivitas Gunung Anak Rakatau masih berada di level 3 siaga.
Wisatawan maupun masyarakat tidak diperbolehkan mendekati kawah dalam radius 5 km dari kawah.
Sebelumnya pada Kamis siang kemarin, Gunung Anak Rakatau juga erupsi.
Sepanjang rentang waktu pukul 12 siang hingga 6 sore waktu Indonesia Barat, total terjadi.

Vinanda, bisa Anda ceritakan bagaimana kondisi terkini pasca tsunami?
Terutama terkait dengan relokasi rencana dari pemerintah, kemudian rekonstruksi dan pencarian korban.
Ya, selamat siang Yuda.
Untuk.
Memang setelah pasca kunjungan kerja Joko Widodo.
Pada beberapa hari waktu lalu, ini akan ada relokasi di hunian tetap di Desa Wemuli seluas 2 hektar.
Namun lokasi ini ternyata akan dipindahkan oleh Pemkab Lampung Selatan ke wilayah lain.
Yaitu di Desa Kedaton, Kecamatan Kalianda dengan tanah seluas 6 hektar milik Pemkab setempat.
Dan mengapa alasan relokasi tempat ini dipindahkan?
Memang karena ada beberapa hal yang perlu diperhatikan berdasarkan tim survei lapangan di sana.
Ada salah satunya.
Ini terkait dengan kondisi wilayah Desa Waimuli yang cukup curam dengan perbedaan ketinggian 24 meter.
Sehingga ini pun menjadi salah satu pertimbangan khusus pemerintah Kabupaten Lampung Selatan untuk memulai relokasi di sana.
Kemudian juga jika nantinya akan ada relokasi di sana.
Ini akan membutuhkan biaya yang cukup tinggi karena dibutuhkan pematangan lahan.
Dan wilayah Rajabasa ini juga masuk dalam salah satu daerah yang rawan.
Bencana tanah longsor.
Dan siang hari ini rencananya memang pemerintah Kabupaten Lampung Selatan ini akan melakukan sosialisasi kepada para pengungsi di sekitar wilayah Desa Wemuli khususnya.
Dan di sekitar wilayah pesisir pantai untuk mensosialisasikan terkait dengan perubahan relokasi tempat dari yang semula di Desa Wemuli ini menuju Desa Kedaton di Kecamatan Kalianda.
Dan memang ada beberapa catatan penting yang harus diperhatikan.
Ini karena salah satunya ada beberapa warga yang memang enggan untuk direlokasi.
Saat kemarin karena mereka menilai bahwa wilayah pesisir pantai ini merupakan sumber mata pencarian utama mereka.
Di salah satunya ini juga terkait dengan adanya wilayah pantai.
Pariwisata seperti Pantai Wartawan, kemudian Pantai Canti.
Dan juga sumber budidaya laut seperti ikan dan juga udang yang memang menjadi fokus mata pencarian utama warga di sana.
Sehingga mereka enggan jika nantinya ada relokasi namun berada jauh dari tempat tinggal mereka.
Namun hari ini memang akan ada sosialisasi kepada beberapa pengungsi terkait hal tersebut.
Namun ini juga perlu diperhatikan karena relokasi, mungkin hunian relokasi ini akan berdampak baik.
Mereka memiliki hunian, namun juga harus tetap memperhatikan bagaimana nantinya warga ini dapat mendapatkan kembali pendapatan mereka dan juga penghasilan tetap mereka. Yuda.
Ini terkait dengan relokasi, kalau Anda mungkin sudah sempat melihat ataupun bagaimana kondisi sebenarnya lokasi relokasi baru tersebut.
Apakah memang cukup memadai buat warga?
Terutama terkait dengan warga.
Mencari penghasilan di pantai? Apakah cukup jauh dari pantai?
Jika memang sebelumnya kalau lokasi yang berada di Desa Way Muli ini memang terletak 400 meter dari bibir pantai.
Dan lokasinya memang berada di atas, namun untuk tingkat kelandaian dan lain-lain ini memang dikatakan menurut Pemkab Lampung Selatan di sini.
Ini akan sedikit curam dengan ketinggian.
Ini lebih dari ketinggian, perbedaan ketinggian 24 meter.
Namun jika di lokasi yang baru, yakni di Desa Kedaton ini karena masih berada di Kecamatan Kalianda, untuk lokasinya seluas 6 hektar ini diperkirakan memang masih cukup baik.
Dan juga akan dilakukan segera pembersihan dan juga penataan ulang bagaimana nantinya sistem dari hunian tetap ini akan berjalan.
Namun juga sebelumnya pemerintah juga telah menyediakan hunian sementara yang ada di wilayah.
Ex Hotel 56 Kalianda.
Dan tentunya ini akan difikirkan memang karena sebagian besar pengungsi ini tidak seluruhnya rumahnya rusak berat.
Ada 710 rumah yang rusak, namun rusak berat ini hanya ada sekitar 500-an.
Dan yang tentunya akan menjadi prioritas utama pemerintah adalah untuk rumah-rumah yang rusak berat.
Sehingga yang rusak sedang dan juga rusak ringan ini akan nantinya diperbantukan untuk dibangun kembali.
Vinanda, terima kasih laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.